Gak boleh datang ke sini.
Ya boleh, Pa.
Kabarin dulu ke aku kalau mau ke sini.
Kamu udah bicarakan soal hal yang serius.
Tentang masa depan kamu dengan Randy.
Apa sudah ada rencana pertunangan kalian?
PT Aldebaran Sejahtera.
Jakarta, 5 Juli.
Pukul 8 sampai.
Gua kan dulu janji sama Bu Elsa.
Kita sepakat ya.
Malam ini saya akan transfer DP 50 juta ke kamu.
Jadi tolong segera pergi sejauh-jauhnya dari Jakarta.
Jadi saya harus keluar Jakarta, Bu.
Kok kamu di Jakarta?
Kamu bisa ditemui polisi dan bisa dimintai jadi saksi pengadilan.
Saya nggak jadi transfer 500 juta ke kamu.
Malam ini juga saya akan keluar kota, Bu.
Dulu gue pernah janji sama Bu Elsa.
Gue bakalan menjauhi dari Jakarta.
Tapi kan sekarang udah gak ada masalah.
Bu, dengar ya.
Saya tidak menyebut nama Ibu.
Dan orang yang tadi.
Yang menangkap saya tidak menanya tentang ibu.
Mereka meminta saya menjadi saksi.
Cukup itu aja, Bu, ya.
Dan urusan saya sama ibu sudah selesai.
Apa gue coba aja sekarang ya ke Jakarta?
Gak jauh kok dari sini.
Cuma sejam doang ke Jakarta.
Papa kenapa setiap ke sini gak pernah bilang aku dulu sih?
Main masuk-masuk aja ke ruangan aku.
Ini kan kantor kantornya kamu.
Memang dulu papa yang bangun ini buat kamu.
Jadi papa sekarang nggak boleh datang ke sini.
Boleh, Pa.
Cuma maksud aku kan mending kalau papa bilang dulu.
Kabarin dulu ke aku kalau mau ke sini.
Kamu udah bicarakan soal hal yang serius tentang masa depan kamu dengan Randy?
Apa sudah ada rencana pertunangan kalian?
Atau mau langsung ke pernikahan aja?
Apaan sih, Pak?
Kenapa buru-buru banget?
Kau bilang buru-buru.
Usia kamu sudah berapa sekarang, Jin?
Kamu tuh sudah gak muda lagi.
Kamu sudah 29 tahun.
Randy itu serius kan sama kamu?
Dia gak main-main kan sama kamu?
Kalau dia pria baik-baik.
Dia pasti segera membicarakan soal rencana kalian ke depan.
Setelah mendapat restu dari papa.
Selanjutnya kalian sudah harus memikirkan rencana pernikahan kalian.
Apa mending aku ngaku aja ya ke papa?
Kalau aku sama Randy itu cuma pura-pura pacaran.
Karena aku udah gak tahan sama Joshua.
Sepertinya ada yang harus kita bicarain.
Oh, akhirnya kita jadi meeting.
Saya akan segera meluncur ke sana.
Papa pergi dulu ya.
Soalnya Papa ada mendadak meeting dengan dewan direksi.
Nanti soal ini kita bicarakan lagi.
Iya, oke kalau gitu, Pak.
Harus dipikirin loh.
Belum sempat jelasin ke papa soal aku sama Randy.
Kalau Kiki itu sebagai adiknya Mbak Andin. Dia ini.
Bisa kalau Kiki kan jago pinter.
Artinya, aku cinta padamu.
Seperti seluas jarak dari bumi ke bulan.
Lalu kembali ke bumi.
Oh, ini tuh kiasan gitu kali ya.
Kalau mau menyatakan cinta.
Aku cinta padamu dari bulan.
Balik lagi ke bumi, balik lagi ke bulan gitu.
Mancing ikan dapat 9.
Ikan sepat diasinin.
Jangan kata timbang sampai ke bulan.
Ke akhirat Uya jabanin.
Eh, berangkat aja duluan sana ke akhirat.
Ntar kalau udah nyampe baru kasih tau Kiki.
Modar itu namanya.
Kita sama-sama buktiin.
Insya Allah kebenaran pasti akan terungkap.
Nggak boleh sedih-sedih terus.
Kasian si balon biru.
Di dalam sini nanti nangis juga, sedih juga.
Soalnya mamanya sedih.
Saya mau ada meeting.
Udah gak bisa diundur lagi.
Soalnya kemarin udah saya undur.
Ingat, jangan sedih ya.
Saya siap-siap dulu ya.
kamu masih mau di sini
Dihapus.
Air matanya dihapus.
siap banget dulu ya
siap banget dulu ya
Sampai jumpa.